Ila.
Bantuin dikit-dikit.
Lu emang baik banget ah, lu kayak bapak lu.
Kasur sama sama yang punya dah.
Banyak Leha, 15-an kali ada.
Waduh, orang lahiran kali kalah.
Iya, kata Poela diobras.
Ih, lu kebangetan.
Saya mah bukannya apa?
Juleha cuman bikin si Jejen tuh kuat pas disunat.
Jengger lu itu yang kuat.
Orang belum sunat udah patah semuanya.
Jen, kamu jangan ikutin dia.
Udah tahu dia begini perempuan setengah jadi.
Tega banget ya, Mak.
Emang telur setengah mateng apa setengah jadi?
Mak bikin jam 12 malam.
Tengah malam, Jen.
Tunggu dulu, Jan.
Tunggu, nih mana ada jamu yang bikin kuat.
Ntar bisa-bisa punya lu kagak putus-putus disunat.
Mendingan makan sayur dah nih ya.
Sok tau.
Mana ada jamu yang bahaya, nggak ada lah.
Semuanya terbuat dari bahan-bahan alami.
Asal lu tahu aja.
Nih buatnya tengah malam.
Masih seger banget.
Dah ya, udah.
Udah, ini aja nih. Nih, pegang nih sayur ya.
Kamu ngapain sih makannya?
Ini jamunya.

Buffering. Hah?
Balikin jantung gue.
Udah kebawa setan keder kali ya gua di sini.
Gimana jadinya?
Orang biasa main di kebun.
Agak mulai ngeliat belajudan dikit.
Main tubruk.
Ini agak susah tuh.
Gimana, Jen? Udah siap, Jen? Jejen takut.
Takut gitu.
Tunjukkan.
Bener.
takut begitu siap
Nih ya. Bener.
jangan takut gitu rapa
lu harus bisa
dia ini takut gitu
Apa sih, Jen?
Nggak mau ngeliat dia.
Yang takut bapak kagak takut kan jadi.
Jangan berisik. Juleha ada ide.
Biasanya nggak ada ide, Mak.
Lebih cakep lagi kalau pakai gunting kuku kan. Nah, nih.
Mau diapain?
Bakal nutupin mukanya si Jejen.
Supaya si Jejen kagak bisa ngeliat proses sunatnya.
Ini dibolongin.
Lihat perempuan pada merem, pada merem.
Merem, merem, merem, merem, merem, Merem, merem, merem. merem. Merem. Diam ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Pegangin ya. Udah, pas nih, udah pas. Pas, udah pas. Ayo, ayo, ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Allah. Aduh, keras banget deh. Keras apa sih? Kagak mempan ini. Agak gedean kali ini. Waduh.
Kalau nggak mempan juga.
aduh keras banget ini
Anak.
Kok malah bangga?
Bersih, Bos.
Pakai ini. Pak, Pegangin. Pegangin, pegangin pokoknya.
Pelan. Lelaki sejati lo. Udah sejati banget. Bang Om. Eh. Ada. Kenapa? Cepi. Kenapa, Cepi? Om Jajan, Om Jajan.
Udah disunat belum? Udah? Udah dong. Cepi mau sunat gak? Cepi mau sunat? Belum.
Pak Gino sunati.
Dasar lu sial.
Berkat Juleha, akhirnya Jejen berani juga disunat.
Apa sih yang gak buat lo? Lo kan partner gue.
Jen, lu mendingan istirahat, Jen. Banyak-banyakin tidur.
Daripada ntar lu tiba-tiba pendarahan masuk UGD, kan bahaya.
Ah, nggak apa-apa. Jejen kan kuat.
Bagus deh kalau kayak gitu. Gue suka gaya lo.

Ah.
Jangan bantuin yuk, kasian banget sih.
Jan, emang lu udah sembuh?
Kemarin dapat jahitan berapa? 15.
Diobras dong.
Ntar punya penyakit hernia lo tau rasa lo.
gue emang baik banget dah
Kasur sama sama yang punya dah.
Banyak Leha, 15-an kali ada.
Waduh, orang lahiran kali kalah.
Iya, kata Poela diobras.
Lo bader banget ya.
Cepi dah.
Mana sih?
Burung orang, burung orang.
Ke mana sih si Cepot?
Apa-apaan sih ya?
Ribut terus, ribut terus.
Ini Tante Mak.
Ini mah anunya si Jejen mah.
Gara-gara si Cepi ditembak.
Ditembak pakai pistol-pistolan.
Si Cepi nembak.
Pisau jajan ditembak.
Oh, gini gini.
Dikasih balsem aja.
Deh, Ma, yang bener-bener aja orang habis disunat dikasih balsem.
Apa galodoh?
Ya biar nggak bengkak.
Emang mangga dikasih balsam.
Bumi aja dah mendingan.
Kalau enggak, aku ada ide, aku ada ide.
Terkenang buat gituan kok terkenangan.
Ini bagaimana kalau dikasih itu, dikasih.
Saya yang manja.
Apa ini?
Penangkal petir, penangkal sarangan.
Ginian orang disuruh kasih pelindung.
Kalau ngomong begini nih, orang kalau kurang pendidikan cuman maksimalnya cuma.
Maksudnya itu bagaimana bisa menetralisir dan memecahkan masalah itu anunya si Jejen dikasih sarang.
Bu Mak ngomong tuh yang intelek aja.
Pakai apa kek?
Tempurung kelapa kek.
Banci pada berisik deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
selamat pagi su
Warahmatullahi.
selamat pagi su
Satu.
Terima kasih atas kedatangan warga dangdut sekalian ke rumah kami atas perayaan keberhasilan sunatnya dari anak kami, Jejen Markujen.
Dan oleh sebab itu juga kami akan mengadakan pesta yang cukup meriah, makanan dan minuman, dan yang terpenting adalah nyanyi dangdut.
Tapi sebelumnya akan dimeriahkan oleh biduan yang paling terkenal seantero Gang Dangdut.
Ella. Pelan-pelan lah, hati-hati lah.
Iya. Ntar honornya itu kirim ke itu aja ya.
terima kasih ya
naik naik naik

kaget ya semuanya